Panggil polisi. Suruh mereka tangkap penjahat jahat itu. Kakek, jangan pakai emosi, pakai logika. Kita semua ada di sini.
Mana mungkin kita bunuh Nadia? Dia kan jauh di sana. Ya, ya. Sekarang kalian bisa bersenang-senang seperti ini. Tapi lihat saja, suatu saat nanti Allah
sampai jumpa di video selanjutnya
Mana dia, Krishna? Sabar, Pak. Nadia baik-baik saja.
Jadi tidak perlu khawatir.
Kalau dia baik-baik saja.
Kenapa dia tidak ada di sini?
Karena dia udah mati, kek.
Kalian masuk dari mana?
Lu nggak perlu tahu gue masuk dari mana.
Saya dan teman saya ini.
Menyampaikan turut rasa berduka cita.
Atas apa yang menimpa Nadia.
Dia masih sangat muda.
Kalian memang anak setan.
Kalian telah membunuh cucuku Nadia.
Seharusnya aku tidak membiarkan dia pergi.
Tapi sudah terlambat.
Suruh mereka tangkap penjahat jahat itu.
Jangan pakai emosi.
Kita semua ada di sini.
Mana mungkin kita bunuh Nadia.
Dia kan jauh di sana.
Sekarang kalian bisa bersenang-senang seperti ini.
Tapi lihat saja.
Suatu saat nanti.
Allah akan membalaskan.
Kita tunggu undangan pemakamannya.
Ucapan duka kalian.
Tapi kalau kalian pikir.
Saya akan menjual tanah itu.
Kalian salah besar.
Saya akan mempertahankan.
kita lihat saja nanti kek ya
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Bisa nggak sih di baik-baik aja, di nggak rugi, nggak salah nih.
Udah deh, lu kalau mau khotbah jangan di sini.
Lu ngapain malam-malam ke sini? Nggak tahu aturan apa lo?
Ibu saya memimpikan Saskia dan ibumu.
Oleh karena itu aku datang ke sini.
Iya, mereka baik-baik aja. Udah, puas lo.
Iya, mereka nggak ada di rumah.
Di mana mereka, Di?
Di rumah sakit kali?
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Kamu udah cari tahu tentang perempuan itu?
Iya, perempuan yang menyambar kamu seperti petir yang kamu cerita.
Belum, Ma. Kenapa?
Ya kalau kamu udah ketemu dia, Mama kan juga ingin ketemu dia supaya.
Supaya Mama cepat merestui pernikahan kalian.
Sampai sekarang saya belum ketemu sama dia.
Ya udah, kalau memang kamu belum ketemu dengan perempuan itu.
Kamu coba dong cari perempuan lain.
Ma, Mama baik-baik aja kan?
Ya, gimana mama mau bahagia, gimana mama mau.
Kalau Mama lihat dengan mata kepala Mama sendiri, anak Mama berbuat yang kurang baik.
Mama sama sekali nggak nyangka kalau ternyata Yulia tuh berani berbuat seperti itu terhadap kamu.
Apa mama marah tentang kejadian?
Mama benar-benar kecewa.
Tidur mama nggak nyenyak, makan mama terganggu.
Mama sama sekali nggak nyangka kalau ternyata Yulia itu berani berbuat seperti itu terhadap kamu.
Mah, Julia itu anak baik-baik. Semua ini salah saya.
Kalau kamu memang suka sama dia, nikahin dia.
Sekali lagi Mama bilang ya, Nak ya.
Kalau kamu masih menginginkan Yulia ada di rumah ini, kamu harus nikahin dia.
Tapi kalau enggak, sekarang juga Mama minta kamu usir dia dari rumah ini.
Ya Tuhan, apa yang harus aku lakukan sekarang?
Dan aku harus segera mengambil keputusan.
Apa yang aku harus lakukan?
Apa aku akan menunggu sampai menemukan gadis yang namanya pun aku nggak tahu?
Tapi dia satu-satunya perempuan yang sanggup membuat aku terpesona seperti itu.
Tidak Julia sekalipun.
Julia memang cantik.
Tapi aku tidak mencintai dia.
Kenapa aku gak bisa mengenal kamu?
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Kalau kamu bisa memberi saya informasi-informasi yang lebih dari sekarang.
Saya akan kasih kamu uang lebih banyak dari itu.
Jadi si nenek tua itu udah ngancem anaknya.
Kalau Non gak nikahin Tuan Imam, Non bisa dikeluarkan dari rumah ini.
Dit, gimana keadaannya?
Alhamdulillah, sekarang udah membaik.
Tadi begitu aku datang.
Detak jantungnya hampir berhenti.
Tapi sekarang udah baik kan?
Saskia, ibu begitu dengar kabar langsung ke sini.
Apakah ibumu baik-baik saja, Sas?
Ibu alhamdulillah udah baikan.
Ini semua berkat dokter Aditya.
Oh, Dokter Aditya.
Bukannya kita pernah bertemu, Dok?
Tapi mungkin kamu lupa kita pernah bertemu sebelumnya.
Masa sih, Dok?
Seingat saya belum pernah.
Saskia, bisa ibu melihat ibu kamu?
Syukur alhamdulillah, Fatimah.
Ya, saya bersyukur.
Bu.
Karena Nak Aditya tiba-tiba datang ke rumah.
Coba kalau enggak, mungkin saya sudah dibiarkan sama Ardi anak saya mati di rumah.
Semoga anak itu cepat sadar ya, Bu.
Si Ardi itu anak apaan toh?
Tega-teganya dia berbuat begini sama ibunya sendiri.
Bocah ra genah itu.
Kalau tiba-tiba saya dipanggil, siapa yang akan melindungi Saskia?
Bu, jangan begitu, Bu.
Ada kita semua yang bakal menjaga Saskia.
Kamu nggak usah khawatir soal Saskia.
Saya cuma ingin bisa melihat Saskia menikah.
Kamu jangan mikirin yang enggak-enggak.
Mikir dulu penyakitmu biar cepat sembuh.
Saya sebetulnya senang semuanya ada di sini.
Tetapi sebagai dokter tentunya saya harus mengutamakan kesehatan pasien.
Sepertinya Ibu Fatima harus banyak istirahat.
Jadi kalau tidak keberatan.
Kita semua tahu kok kalau Bu Fatimah harus istirahat.
Terima kasih.
Terima kasih ya, Sis.
Dokter Aditya, dokter benar-benar baik sekali, dok.
Ya, itu kan sudah menjadi kewajiban saya.
Oh ya, Sas.
Kami berdua pulang dulu, Sas.
Kalau kamu perlu apa-apa jangan sungkan.
Besok pagi kami berdua bakal balik lagi ya.